Rizka, lalu bagaimana suasana arus mudik di Jawa Timur, Rizka dan juga Demas?
Kita langsung tanyakan ke rekan kita yang berada di Jawa Timur, ada Kanza Tamarindora.
Selamat siang, Dora. Bagaimana arus pemudik di hari ini di cuti bersama, khususnya yang berada di Sidoarjo maupun di Surabaya?
Selamat siang Heranov, sebelumnya pengelola Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo, Jawa Timur
Memprediksi puncak arus mudik terjadi pada hari ini karena ini bertepatan dengan cuti bersama yang dimulai pada hari ini.
Tapi ternyata jika merujuk data penumpang pada 18 April kemarin, pengelola Bandara Juanda menyatakan ada sekitar 45.051 orang penumpang.
Yang dilayani di bandara ini. Artinya jumlah ini melampaui prediksi pada hari ini jika terjadi puncaknya, yaitu sekitar 42 ribu orang.
Meski demikian, hingga hari ini masih ditunggu untuk kondisi jumlah penumpang tentu saja akan terus bertambah.
Adapun mayoritas penumpang yang mendominasi di Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Ini adalah penumpang dengan kedatangan domestik atau di Terminal 1 tempat saya melaporkan sekarang ini.
Beberapa daerah yang menjadi favorit adalah rute dari Jakarta, kemudian Makassar, Balikpapan, Banjarmasin, dan Denpasar.
Beberapa penumpang yang saya wawancara menyatakan mereka baru saja mendapatkan cuti hari ini atau bahkan ada yang baru sempat mudik pada kali ini setelah 8 tahun lamanya tidak melaksanakan mudik ke beberapa daerah yang ada di Provinsi Jawa Timur.
Nah, mereka kemudian ada yang sudah dijemput keluarganya atau juga ada yang menggunakan jasa transportasi umum yang sudah tersedia di Bandara Internasional Juanda.
Jika kemudian mereka yang para pemudik ini yang baru saja mendarat kemudian dijemput oleh keluarganya, ini tentu menjadi pemandangan yang sering terjadi di Bandara Internasional Juanda.
Misalnya Heranov, Anda bisa melihat di belakang saya, ini adalah contoh keluarga yang sudah datang menjemput para pemudik atau anggota keluarga mereka yang akan segera mendarat.

Mereka ini bahkan ada yang sudah datang beberapa jam sebelumnya.
Mereka rela menunggu di sini untuk menunggu kedatangan dari keluarga mereka atau anggota keluarga yang akan mudik ke Provinsi Jawa Timur.
Nah, Heranov, jika diakumulasi sebenarnya jumlah penumpang yang ada di Bandara Internasional Juanda Surabaya ini hingga 18 April 2023 ini jumlahnya mencapai

Dibandingkan di periode yang sama pada tahun 2022, yaitu ada sekitar 153.206 penumpang.
Ini tentu berkaitan dengan seiring meningkatnya vaksinasi yang ada di Provinsi Jawa Timur, kemudian juga menurunnya angka penularan COVID-19.
Pun demikian ini diikuti dengan jumlah pesawat yang beroperasi di Bandara Internasional.
Juanda pada 2023 atau hingga 18 April 2023 ini jumlahnya mencapai 1.400.
Nah, kemudian ada beberapa upaya yang sudah dilakukan oleh pengelola Bandara Internasional Juanda untuk menghadapi kepadatan jumlah pemudik seiring dengan terus meningkatnya jumlah pemudik hingga beberapa hari ke depan.
Di antaranya adalah dengan menyiagakan ruang tunggu atau gate ruang tunggu sebanyak 15.
Ini bersifat tentatif.
Artinya jika jumlah penumpang begitu banyak, maka kemungkinan 15 gate ruang tunggu ini dioperasikan semuanya.
Tapi jika jumlahnya tidak terlalu banyak, maka kemungkinan tidak semuanya atau tidak ke 15 gate itu akan dioperasikan.
Kemudian juga sejak 18 April hingga nanti 30 April 2023, operasional Bandara Juanda yang sebelumnya hanya beroperasi selama 16 jam.
Mulai pukul 5 hingga pukul 5 pagi hingga pukul 9 malam.

Artinya ini siaga semuanya, bukan hanya runway saja tapi juga terminal penumpang.
Pasalnya ini juga untuk mengantisipasi jika sewaktu-waktu terjadi cuaca buruk.
Ataupun untuk mengantisipasi jika ada pendaratan darurat di Bandara Internasional Juanda.

Kemudian selain itu, saya juga kemarin memantau di

Yang ada di Bandara Juanda ini.
Nah, meskipun tadi dikatakan oleh pengelola Bandara Juanda yang mendominasi adalah penumpang.
Kedatangan domestik dari beberapa kabupaten kota atau dari beberapa.
Wilayah di luar Jawa Timur, tapi ternyata menarik karena kedatangan dari pekerja migran Indonesia.
Atau PMI ini juga terus berdatangan di Bandara Internasional Juanda.
Misalnya jika dibandingkan pada hari-hari biasa ini hanya ada sekitar 120 orang PMI yang mendarat di bandara ini.
Tapi sejak awal Maret jumlahnya terus meningkat, yaitu rata-rata sekitar 150
Orang penumpang, kemudian pada 16 April lalu ini bahkan jumlahnya mencapai 800-an orang PMI yang mendarat di Bandara Internasional Juanda.
Ada pun beberapa negara asal mereka ini dari Malaysia, kemudian dari Hong Kong dan dari Singapura.
Ini yang mendominasi.
Ketika saya tanya mereka kemarin rata-rata mengajukan cuti, ada juga yang sudah habis masa kontraknya dan mereka akan melaksanakan mudik Lebaran di tahun ini.
Ada yang sampai cutinya sekitar 1 bulan, bahkan ada yang mencapai 2 bulan.
Mereka akan melakukan mudik di kampung halaman mereka masing-masing.
Dan untuk diketahui, bagi para pekerja migran Indonesia yang mendarat di Bandara Internasional Juanda, ini mereka ternyata langsung dilakukan pendataan.
Tepatnya di posko Satgas Kepulangan Pekerja Migran Indonesia.
Mereka kemudian ditanyai paspor mereka, kemudian didata mereka akan pulang ke mana, dan ditanya juga mereka akan menggunakan transportasi apa untuk pulang ke daerah masing-masing.

Mereka sudah ada yang menjemput keluarganya?
Ataupun mereka tidak ada yang menjemput.
Nah, kemudian ada pihak ketiga yang memberikan bantuan kemudian atau fasilitas ya untuk mudik gratis misalnya menggunakan bus dan mereka kemudian bisa diantar ke daerah mereka masing-masing.
Jika di Terminal 1 saya melihat suasana cukup ramai, kemudian juga diikuti dengan Terminal 2 juga cukup ramai, tapi ada momen yang kemudian menarik perhatian, yaitu adalah momen haru Heranov, pasalnya mereka yang khususnya ini berasal atau bekerja dari luar negeri.
Kemudian mendarat, mereka tentu lebih lama ya tidak melakukan mudik. Ini mereka kemudian melepas rindunya dengan keluarga, dengan bersalaman, dengan berpelukan. Bahkan ada juga yang sempat menangis dan mereka menyatakan senang kemudian mempunyai kesempatan untuk mudik tahun ini, ditambah dengan adanya kemudahan syarat penerbangan, kemudian juga seiring dengan kasus COVID-19 yang melandai dan kemudian itu memudahkan perjalanan mereka untuk segera mudik di daerah mereka masing-masing.
Baik, suasana haru mewarnai suasana mudik ya di terminal atau di bandara.
Juanda, Terminal 1 dan Terminal 2 di Sidoarjo, Jawa Timur. Terima kasih atas laporan Anda.
Kanza Tamarindora, sebelumnya ada rekan kami juga Putri Demas langsung dari Subang dan juga Rizka Rizlia dari Tasikmalaya, Jawa Barat. Selamat bertugas kembali, teman-teman.